Kita ke berita olahraga, Olimpiade Barcelona 1992 selamanya akan dikenang sebagai Olimpiade paling bersejarah.
Karena Indonesia untuk pertama kalinya mampu merebut medali emas lewat cabang olahraga bulu tangkis.
Namun banyak yang lupa para atlet taekwondo Indonesia saat itu juga menorehkan prestasi membanggakan.
Dengan merebut 3 medali perak dan 1 medali perunggu.
Inilah prestasi yang belum dapat disamai hingga kini.
Pada saat itu saya memotivasi anak-anak bahwa kalian ini seperti orang yang terbuang.
Kamu harus tunjukkan, kamu harus bisa berprestasi untuk Olimpiade.
Bagi dunia taekwondo Indonesia, Olimpiade Barcelona 1992 adalah sejarah.
Kenangan saat tampil mewakili tim Taekwondo Indonesia pada pesta olahraga terbesar dunia tersebut pun
Masih tertanam di benak Dirk Richard yang kini sudah berusia 51 tahun.
Latihannya bisa 4 kali sehari sampai malam. Jadi cuma kayak bangun tidur, latihan, bangun tidur, latihan gitu aja.
Dan kita mulai dari latihan fisik, latihan speed, semua di sana.
Jadi memang itu intensif sekali latihannya.
Sangat kelihatan kita punya inilah. Itu yang saya rasakan banget. Itunya level of apa nih, competitiveness-nya antara atlet itu.
Baik sama kelas maupun beda kelas itu sangat tinggi.
Jadi kita benar-benar terpacu untuk melakukan yang terbaik saat itu.
Mengirim 5 atlet, Dirk Richard, Yevi Triaji, Rahmi Kurnia, Susilowati, dan Xiaolong.
Tim Taekwondo Indonesia mampu meraih 3 medali perak dan 1 medali perunggu.
Semua taekwondoin Indonesia tampil habis-habisan meski saat itu taekwondo baru dipertandingkan sebagai cabang olahraga eksebisi.
Namun, prestasi tim Taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona 1992 tertutup bayang-bayang prestasi tim bulu tangkis Indonesia.
Yang untuk pertama kali berhasil menyumbangkan medali emas.
Bagi tim Merah Putih. Kalau bulu tangkis dia sama-sama dia menikmati dengan hingar-bingar bonus.
Ya, kami sama-sama menikmati, hanya menghayal bonus.
Yang jelas bagi kami, kami sudah bisa menaikkan bendera merah putih di Olimpiade.
Satu hal yang luar biasa.
Sosok dibalik kesuksesan tim taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona adalah sang pelatih kepala Alex Haryanto.
Meski harus berlatih dengan fasilitas seadanya di kawasan puncak.
Metode latihan Alex yang keras yang kerap diwarnai hukuman fisik.
Membuat atlet taekwondo Indonesia memiliki mental bertanding yang kuat.
Kita dipinjemin sepetak tanah, jadi masih tanah merah itu.
Terus kita semen, kita pasang.
Kayu pemancangnya, kasih atap rumbia atau atap apa nggak tahu, sangat sederhana sekali.
Terus bawahnya matras pakai matras, pakai matras.
Atlet-atlet yang masuk ke pelatnas untuk Olimpiade itu adalah sisa dari atlet yang sudah diseleksi untuk SEA Games.
Jadi ini sebetulnya nggak masuk akal.
Kenapa untuk Olimpiade malah dikasih atlet yang tidak terpilih?
Pada saat itu saya mau.
Memotivasi anak-anak bahwa.
Kalian ini seperti orang yang terbuang.
Kamu harus tunjukkan, kamu harus bisa berprestasi untuk Olimpiade.
Di balik prestasi tim Taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona 28 tahun yang lalu,
Tersisa pekerjaan rumah bagi dunia taekwondo Indonesia.
Sebab prestasi tersebut belum bisa disamai hingga kini.
Erlangga Wisnuaji, Damar Sinuko, Akun Coro, CNN Indonesia.